Kok labelnya kayak pernah lepas dan ditempel lagi ya?
Ya, kok labelnya udah kayak mau copot gini ya?
Tadi pas kamu bawa, emang kondisi labelnya kayak gini?
Tapi kan Dit, kalau hasil tes lab pasti labelnya masih rapi dong.
Dan kondisinya nggak mungkin kayak gini.

Aku yakin Papa pasti akan bahagia lagi.
Jadi ternyata Aida memang bukan anak Papa.
Kok labelnya kayak pernah lepas dan ditempel lagi ya?
Kok labelnya udah kayak mau copot gini ya?
Tadi pas kamu bawa, emang kondisi labelnya kayak gini?
Tapi kan Dit, kalau hasil tes lab pasti labelnya masih rapi dong.
Dan kondisinya nggak mungkin kayak gini.
Iya sih, tadi aku sempat tabrakan sama orang di koridor.
Dan semua label-labelnya pada berantakan.
Memang ada beberapa label yang terlepas.
Tapi udah aku benerin kok.
Mungkin ini salah satunya.
Tapi kamu yakin kan nempel labelnya ke tempat hasil yang benar?
Gak ada yang ketukar kan, Dit?
Aduh, Dit. Ini tuh hasil tes.

Kalau sampai ketukar.
Gawat banget.
tidak ada yang ketukar
Ya ampun, Fir, kamu bener banget.
Aku nggak ngecek waktu aku nempelin labelnya.
Jangan-jangan itu memang benar-benar ketuker.
Padahal hasil tes DNA itu salah satunya ada permintaan dari dokter Panji lagi.
Tolong jangan bilang sama siapa-siapa tentang masalah ini, aku mohon.
Karena kalau memang benar-benar label ini tertukar, aku bisa dipecat dari rumah sakit ini.
Ini semuanya memang nggak disengaja.
Aku minta tolong ya, Fir.
Hebat kamu, Aksan.
Akhirnya kamu bisa mendapatkan arsip bapak kamu.
Ini kita bisa gunakan untuk membalas dendam pada Laras.
Iya, Bu, tapi di sini ada yang aneh.
Di sini ditulis bahwa yang melaporkan Bapak menggelapkan uang perusahaan Ibu Laras itu Ibu Nena.
Kalau memang Bapak nggak pernah menggelapkan uang perusahaan Ibu Laras, berarti Bu Nena telah memberikan laporan palsu.
Sehingga Bapak di PHK.
Jadi dia menyebabkan semua ini.
Perempuan iblis kamu.
Kenapa saya langsung dicekik?
Masih nanya lagi kamu.
Kamu ingat sama Juan.
Kamu ingat gak sama Juan?
Laporan keuangan kamu sangat meyakinkan.
Kamu tenang aja ya.
Saya akan mempromosikan kamu untuk segera mendapatkan kenaikan jabatan.
Terima kasih, Bu Laras.
Terima kasih sekali.
Kamu harus menyingkirkan karyawan yang bernama Juan itu.
Kelihatannya Ibu Laras sangat percaya sekali sama dia.
Dia akan bisa mengancam posisi kamu di usahanya Ibu Laras.
Jadi selama ini Juan melakukan penggelapan uang.
Sepertinya dia membuat laporan keuangan yang palsu.
Itu laporan keuangan yang asli.
Di situ terjadi banyak perselisihan.
Ibu bisa lihat jumlahnya.
Dan uang tersebut tidak tahu ke mana.
Bu.
Padahal saya selama ini sangat percaya sama dia.
Saya akan segera menindak tegas Juan.
Apa hubungannya dengan kamu?
Hubungannya saya sama Juwita.